Warga Desa Mayang, Cisalak, Subang, Jawa Barat.
Beberapa hari terakhir digemparkan oleh penampakan buaya di kolam kosong milik warga.
Bahkan sejumlah video penampakan buaya muara itu sempat beredar luas di media sosial.
Menerima laporan tentang banyaknya warga yang resah karena adanya buaya tersebut.
Petugas penyelamat damkar langsung melakukan evakuasi.
Petugas sempat kesulitan melakukan proses evakuasi.
Sebab ukuran buaya besar dan cukup agresif.
Setelah berjibaku selama 2 jam, buaya dapat dijinakan dan langsung dievakuasi.
Menurut warga, buaya tersebut liar yang tiba-tiba terlihat di kolam yang sudah terpakai.
Karena dianggap meresahkan, pemilik kolam melaporkan ke pihak Damkar Subang.
Satu hal ini karena satu emang ini liar.
Khawatir mumpung dia masuk ke kolam, di daerah kebetulan ini ke teman saya.
Kan gitu, daripada berbahaya.
Ya, kita angkatkan gitu, kita evakuasi, kita bekerja sama dengan Damkar.
Juga kita juga ada koordinasi dengan BKSDA.
Sementara itu petugas damkar menjelaskan belum diketahui dari mana asal buaya tersebut.
Seperti diketahui, buaya muara ini diperkirakan berusia lebih dari 5 tahun.
Dengan panjang 2,5 meter dan berat lebih dari 1 kintal.
Buaya rencananya akan diserahkan ke Balai Konservasi Sumber Daya Alam Purwakarta. Warga Desa Mulyoharjo, Jepara, Jawa Tengah.
Petugas pemadam kebakaran akan mengkarantina ular piton sebelum dilepasliarkan di alam bebas jauh dari pemukiman penduduk.